Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Meski mendapatkan kecaman karena dapat membahayakan arus lalu lintas penerbangan,
Namun bedanya kali ini ketinggian dan jenis balon udara yang dilombakan telah ditentukan.
Sehingga aman bagi penerbangan udara.
Meski baru pertama kali dilombakan.
Namun festival balon udara tanpa awak yang diadakan Polres Ponorogo di lapangan sepak bola Desa Nongkodono.
Kecamatan Kauman ini Minggu pagi berlangsung meriah.
Peserta lomba mampu menghiasi langit Ponorogo dengan balon udara tanpa awak yang beragam warna dan bentuknya.
Dalam festival balon udara tanpa awak ini,
Ada beberapa persyaratan yang harus dipenuhi peserta.
Yaitu tidak diperbolehkan menggunakan api.
Ukuran balon tidak boleh lebih dari 7 meter.
Dan harus diikat menggunakan tali yang panjangnya tidak lebih dari 30 meter.
Meskipun sempat membuat peserta kesulitan.
Namun semua peserta tetap antusias mengikuti festival.
Demi melestarikan tradisi warga Ponorogo di setiap hari raya.
Ini karena udara.
Terus kedua kalinya karena tidak pakai sumbu.
Biasa kan.
Balon itu pakai sumbu api itu.
Sehingga kan bisa tenang lah.
Seperti ini memang susah.
Terus angin sudah banyak.
Festival balon udara tanpa awak ini.
Sengaja dilakukan untuk memberikan wadah bagi warga.
Di mana sebelumnya banyak warga yang protes dengan razia balon udara oleh pihak kepolisian.
Ini di Idul Adha ini.
Kami melaksanakan kegiatan festival balon udara yang pertama kali di Indonesia.
Informasi dari Kementerian Perhubungan tadi.
Bahwa ini baru pertama kali diadakan festival yang ada di Indonesia.
Sementara untuk kriteria penilaian.
Pemenang harus memiliki nilai tertinggi berdasarkan keindahan.
Warna dan bentuk balon udara yang berhasil diterbangkan.